Ini satu-satunya kesempatan untuk mewujudkan impianku selama ini.
Yaitu bersama dengan Riza.
Riza nggak boleh sampai tahu kalau aku adalah Nafa.
Nafa sudah mati.
Indira masih hidup.
Aku adalah Indira.
Riza sedang menemani Indira sama ibunya.
Jadi dia belum bisa menemani kamu.
Ternyata ambulan yang dibawa oleh Aksan.
Yang untuk menjemput kamu, Aida.
Bertabrakan dengan mobil yang dipakai oleh Indira dan Nafa.
Terus keadaan mereka gimana?
Apa Indira sama Nafa baik-baik aja, Oma?
Dia baik-baik saja.
Nafa tidak bisa tertolong.

tidak ada apapun
Meninggal dalam.
tapi ada yang tersentuh
tidak ada apa apa
Indira.
Aku sedih banget kamu udah gak ada.
Mungkin kamu mencoba memperingatkan aku kalau aku emang salah.
Aku malah mengambil kesempatan ini untuk terus mengaku sebagai kamu.
Aku juga gak mau terus hidup di bawah bayang-bayang kamu.
Sebenarnya ada sesuatu yang aku mau kasih tahu sama kalian.
Indira, aku udah tahu semuanya.
Tolong kasih aku waktu untuk bicara sama kamu.
Aku udah tahu.
Sebenarnya dia adalah.
Dia adalah pilihanku.
Aku ingin menikah dengan Mura.
Apa pun resikonya dan apa pun yang terjadi.
Aku nggak mau menunda.
Serius, Indira.
Bukannya kamu sudah ditunangkan dengan Aida?
Om peringatkan sama kamu, Reza.
Jangan coba-coba menyakiti perasaan Indira lagi.
Karena Om tahu bahwa kamu tidak berani menentang perintah oma kamu.
Dan jangan main-main.
Indira satu-satunya anak Om sekarang.
Justru saya sekarang nggak mau main-main dengan dia, Om.
Dan saya merasa bodoh.
Karena belakangan ini waktu saya sudah habis hanya untuk mengikuti keinginan Oma.
Sekarang saya sadar.
Kalau takdir dan waktu itu nggak bisa ditebak.
Jadi sekarang saya nggak mau menunda lagi.
Saya ingin menikah dengan dia.
Dan aku akan bilang ke Oma bahwa pertunangan aku dan Aida itu nggak mungkin lagi diteruskan.
Ketika aku ngeliat kamu di rumah sakit itu.
Aku jadi sadar.
Bahwa aku nggak bisa kehilangan kamu, Ra.
Dan aku sekarang sangat bersyukur bahwa kamu masih ada di sini.
Riza akan tetap menikahi Indira apa pun resikonya.
Kalau aku terus menjadi Indira,
Riza akan menikah dengan aku.
Ini satu-satunya kesempatan.
Untuk mewujudkan impianku selama ini.
Yaitu bersama dengan Riza.
Riza nggak boleh sampai tahu kalau aku adalah Nafa.
Nafa sudah mati.
Indira masih hidup.
Aku adalah Indira.
Kamu baik-baik aja kan?
Ibu tuh benar-benar khawatir sama kamu.
Kamu udah sehat kan sekarang, Mbak?
Allah tidak akan pernah mengabaikan doa seorang ibu untuk keselamatan putrinya.
Allah mengabulkan doa ibu buat kamu.
Doa ibu untuk keselamatan putrinya.
Mungkin kamu belum tahu.
Ibu dulu punya seorang putri.
Kalau putri ibu masih ada.
Dia pasti seumuran kamu sekarang.
Putrinya ibu udah.
Bukan, Aida, bukan.
Putri ibu bukan yang meninggal.
Putri ibu diculik oleh seseorang.
Ibu nggak tahu dengan nasib putri ibu itu sekarang.
Ibu nggak pernah ngeliat lagi sejak dia diculik.

bu rena jangan sedih lagi ya bu
gimana kalau maya sekarang
Aida. Tahu.
Rena jangan sedih lagi.
Bu.
Gimana kalau Maya sekarang?
Ibu anggap aku sebagai putrinya Ibu.
Aku anggap ibu sebagai.
Sebelum kamu meminta hal itu.
Ibu sudah menganggap kamu sebagai putri ibu.
Kalau gitu sekarang Bu Rina jangan sedih lagi ya.
Aida ada di sini.
Kan kita udah saling nganggep.
Karena Aida udah nganggap ibu sebagai ibunya Aida.
Dan Ibu anggap Aida sebagai.
Ini putri ibu yang hilang.
Seperti kamu cantiknya.
Ada di mana?

kalau betul putri saya
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Iya, Pak.
aku nerintai kita sebelum ini
Mastiin keadaan Papa?
Kok pucet, Pak?
Pasti Papa lupa minum obat ya?